Mengantarkanmu ke rumahmu. Aku nggak mau pulang, Nyai. Kalau aku pulang, orang tua aku
Pasti akan mengalami kesulitan. Maksudmu apa? Kata orang, aku anak pembawa sial, Nyai.
Jangan percaya jeung tahayul. Tidak mungkin zaman sekarang teh ayang kayak gitu-gitu nya. Tong. Sudah.
Sudah, diamlah. Nak, ini rumahmu. Aku sudah mengumpulkan lima adipati adipatiku.
Mereka semua tunduk terhadap semua perintahku, perintah Maharaja Gusti Prabu Amukmarukul.
Dan mereka semua akan bergabung dengan Yang Mulia Kuranda Geni.
Kami Adipati siap mengabdi.
Orang kepercayaan, pastilah aku yang akan terpilih. Jasaku sangat besar. Aku yang membawa lima adik.
Senopati mustahil ini diremehkan. Aku adalah penguasa yang sebenarnya. Pasti aku yang akan menjadi orang.
Kita udah nyampe. Ya, alhamdulillah paman, kita sudah sampai.
Akhirnya kau datang juga. Sudah lama aku menunggumu. Sudah tak sabar bagiku untuk menghabisi.
Tenaga dalamku hanya seperempat saja. Aku akan sangat sulit jika aku menghadapi Rai Surawisesa.
Bangka, buat apa kalian menghalangiku?
Aku tidak ada urusan dengan kalian berdua.
Eh, Raden.
Kalau Raden ingin mencelakai Raden Kian Santang, Berarti Raden urusan sama kami berdua. Benar.
Jawara lucu dari Panjalu.
Sakitu oge cukup.
Beraninya kalian meremehkan.
Aku akan menghabisi kalian berdua.
Ke mana tua bangka itu?
Ini adalah kesempatan.
Raden tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa, Paman.
Lebih baik Raden menyingkir dulu, biar paman hadapi.
Karena ilmu Raden belum sempurna.
Biar paman tahan dulu Raden Surya Wisesanya.
Raden, ke sana. Raden.
Itu Rai Kian Santang.
Rai Surawisesa dan Mahesa sedang mengejarnya.
Lebih baik kita membantunya, Rai.
hari ini adalah hari kematianmu
Sekaranglah saatnya kau memilih.
Siapa yang menjadi orang kepercayaanmu?
Aku rasa sudah saatnya.
Aku memilih orang-orang kepercayaanku.
Seseorang penasehat yang bisa aku percaya.
Tidak mungkin salah, tidak mungkin.
Aku pasti yang akan ditunjuk.
Layak menjadi.
Orang kepercayaan yang mulia.
Dan penasehat itu.
Akan kutunjuk ibuku sendiri.
Yang bisa sangat aku percaya, aku tunjuk putraku sendiri.
Terima kasih, Ayahanda.
Aku juga membutuhkan wakil Senopati.
Keterlaluan kalau sampai aku tidak dipilihnya.
Aku akan menunjuk Nyi Gelis sebagai wakil Senopati.
Aku tidak dipilih sama sekali.
Benar-benar tidak dianggap.
Hidup Rara Geni!
Hidup Rana Geni!
Hidup Raden Gede.
Hidup Raga Manik!
Hidup Undang-Undang Negeri.
Ulah nangis wae, nanti kamu tuh bisa sakit.
Nak.
Kamu kenapa terus menangis?
Kami ini akan menolongmu.
Mengantarkanmu ke rumahmu.
Aku nggak mau pulang, Nyai.
Kalau aku pulang, orang tua aku pasti akan mengalami kesulitan.
Kata orang, aku anak pembawa sial, Nyai.
Jangan percaya jeung tahayul.
Zaman sekarang teh ayang kayak gitu-gitu.
Sudah, sudah, diamlah.
Nak.
Ini rumahmu bukan?
Baiklah, akan aku panggil orang tuamu ya.
Lepaskan, lepaskan aku, tolong, lepaskan aku.
Aku sudah katakan.